Sidang kasus pembunuhan Yosua berikut kasus perintangan penyidikan terus berlanjut hingga hari ini.
Dalam sidang ini sejumlah keraguan hakim maupun jaksa atas kebenaran keterangan saksi terungkap.
Baik hakim dan jaksa harus mengejar kebenaran di sidang kasus yang sejak awal sudah diwarnai kebohongan skenario Sambo.
Tetapi ya nggak ada pertanyaan penyidik itu. Di BAP bohong. Tidak bohong.
Kasus pembunuhan Brigadir Joshua memang sejak awal disebut sebagai bukan kasus pembunuhan biasa.
Dimulai dengan kebohongan skenario Sambo yang terbongkar, hingga berlanjut ke persidangan dengan 5 orang tersangka pembunuhan berencana.
Dan 7 tersangka obstruction of justice atau perintangan penyidikan.
Para penegak hukum di benteng terakhir yakni hakim dan jaksa pun berupaya menghentikan kebohongan-kebohongan berlanjut di ruang persidangan.
Terakhir, Ketua Majelis Hakim Sidang Pembunuhan Brigadir Joshua yakni Wahyu Iman Santosa terpaksa menghentikan sementara sidang. Saudara bohong. Saudara sudah disumpah loh.
Pada Senin 31 Oktober selama 5 jam lantaran saksi.
Dianggap memberikan banyak keterangan bohong.
Banyak bohongnya saudara di situ.
Saya bilang kepada saudara ya, kalau bohong itu konsisten.
Terjebak sendiri kan saudara?
Ini di BAP nih.
Makanya mana yang bohong, saudara di BAP atau saat ini yang saudara bohong?
Enggak, saat ini pun juga pikiran saudara kacau.
Karena banyak sekali bohong yang nampak.
Tidak hanya hakim, jaksa penuntut umum juga menduga ada yang mengarahkan Susi.
Supaya tidak mengatakan yang sebenarnya sebelum persidangan dimulai.
Susi sering menjawab tidak tahu dan selalu berubah-ubah.
Kamu ketemu dengan penasehat hukumnya?
Jawabnya iya atau tidak?
Di mana kamu ketemu?
Di kantor sini, di Mabes.
Di kantor Mabes.
Sebelumnya pada sidang kasus perintangan penyidikan 27 Oktober,
Dengan tersangka mantan perwira polisi Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria.
Jaksa juga menduga para saksi memberikan keterangan bohong.
Jaksa heran dengan jawaban saksi AKP Ari Cahya Nugraha alias Acai.
Yang berubah-ubah dan bahkan mampu menjawab pertanyaan yang belum diutarakan.
Kalau saudara lihat begitu langsung saudara tahu itu berfungsi atau tidak? Iya.
Kalau mohon maaf Pak. Iya.
CCTV berarti untuk memonitorkan dan merekam.
Saya hanya menjelaskan itu aja.
Bukan, ini menarik saya.
Kenapa saudara menjawab berfungsi atau tidak?
Nggak ada pertanyaan penyidik itu maksud saya.
Ada apa yang di benak saudara, kenapa menjawab ini?
Ini pertanyaannya itu sebenarnya adalah kenapa jawaban saudara itu melompati apa yang ditanya?
Karena pada awal.
Sidang pembunuhan berencana Brigadir Yosua dan sidang perintangan penyidikan akan terus berlanjut.
Masyarakat khususnya keluarga Yosua tentu berharap penuh pada hakim dan jaksa.
Untuk mengungkap fakta sebenarnya dalam persidangan.
Sehingga keadilan menjadi pemenang dalam sidang kasus pembunuhan Yosua.
Liputan CNN Indonesia.